Laka tunggal gitu ya, ketiban pohon.
Musibah bisa terjadi di mana pun dan pada siapa pun.
Pohon setinggi 30 meter di kawasan Pondok Indah, Jakarta Selatan menimpa mobil pada Sabtu lalu.
Beruntung pengendara selamat dari insiden ini.
Saya santai aja, nggak ngerti kan.
Nggak ngerti sesuatu apa yang akan terjadi, tahu-tahu dor gitu aja.
Bapak.
Dari arah mau
Mau ke mana, Pak? Dari arah
Mau arah ke Madu Dalam. Itu tiba-tiba pohon langsung jatuh aja gitu, Pak? Iya.
Rianto bukan satu-satunya korban pohon tumbang pada hari itu.
Sebelumnya, seorang pengendara sepeda motor meninggal dunia akibat tertimpa pohon di kawasan yang sama.
Selain di kawasan Pondok Indah, BPBD DKI Jakarta mencatat dalam sepekan terakhir.
Peristiwa serupa juga terjadi di sejumlah kawasan lainnya.
Seperti di kawasan Pasar.
Minggu, Jakarta Selatan, dan juga di Cipinang Cempedak, Jakarta Timur.
Lantas, seperti apa hak atau kompensasi yang didapat oleh para korban pohon tumbang?
Baik yang mengalami kerugian material, luka-luka, atau bahkan hingga meninggal dunia.
Dikutip dari infografis Dinas Pertamanan dan Hutan Kota DKI Jakarta,
Korban pohon tumbang dapat mengajukan klaim asuransi.
Untuk korban meninggal dunia berhak menerima santunan sebesar
Juta rupiah per orang.
Sementara korban luka hingga mengakibatkan kecacatan lokal atau sebagian.
Diberikan santunan asuransi 25 juta rupiah per organ tubuh.
Untuk biaya pengobatan maksimal 25 juta rupiah.
Sedangkan kerugian material seperti kerusakan properti dan kendaraan.
Diganti maksimal sebesar 25 juta rupiah per unit.
Syaratnya, pohon yang menimpa korban harus berada di kawasan publik.
Dan aset milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Korban bisa mengajukan permohonan klaim asuransi.
Ke Suku Dinas Pertamanan dan Hutan Kota.
Dengan menyertakan surat keterangan kepolisian.
Foto kejadian, hingga bukti perkiraan kerugian.
Setelah mendapatkan rekomendasi dari Dinas Pertamanan,
Unggah berkas ketautan santunan pohon tumbang DKI Jakarta.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Menjamin penggantian bantuan kepada warga yang terkena dampak bencana.
Di wilayah DKI Jakarta.
jaman ini di wilayah dki jakarta
Dapat diadukan ke kantor Pemprov DKI Jakarta.
Melalui humas atau pemerintah kota di lima wilayah Jakarta.
Ya tentu kami pemerintah Pemprov akan memberikan perhatian ya. Oh iya. Memberikan perhatian.
Kepada warga ya yang katakanlah mendapat musibah ya.
Apakah karena musibah banjir, musibah kebakaran.
Termasuk musibah kena pohon tumbang.
Pasti nanti kita akan carikan.
Sementara Kasubdit Gakum Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya,
AKBP Argo Wiono menyebut.
Meski angka kecelakaan akibat pohon tumbang dapat dikatakan kecil,
Ia mendorong korban untuk proaktif mengurus hak klaim asuransi.
Adapun untuk karena akibat pohon tumbang ini memang kasuistis ya.
Artinya tidak banyak karena memang kejadiannya ini selalu di musim-musim.
Penghujan atau misalnya.
Ini memang karena alam.
Nah, itu mungkin sekitar kurang lebih 20-an lah, 20-an kejadian.
Di musim penghujan seperti ini,
Berada di jalan, baik saat berkendara maupun berjalan kaki,
Memiliki risiko tersendiri.
Untuk mengantisipasi pohon tumbang,
Mulai 18 Desember lalu.
Dinas Pertamanan dan Hutan Kota DKI Jakarta melakukan pemangkasan di 5 wilayah kota.
Sejak Januari 2021 hingga setidaknya Oktober lalu.
Dinas Pertamanan dan Hutan Kota DKI Jakarta telah memangkas lebih dari 87.000 pohon di wilayah ibu kota.
Pemangkasan seperti ini dilakukan untuk mencegah terjadinya pohon tumbang.
Yang berpotensi membahayakan dan mencelakai pengguna jalan.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.